Kawasan industri Pulau Gadung, Jakarta Timur dibongkar petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Ya, sempat terjadi insiden kebakaran namun api berhasil dipadamkan.
Meski sempat terjadi insiden kebakaran di salah satu lapak warga,
Pembongkaran bangunan tetap dilakukan petugas Satpol PP Jakarta Timur.
Sebanyak 71 bangunan liar yang berada di kawasan industri Pulo Gadung Cakung, Jakarta Timur dibongkar petugas.
Rencananya lahan akan dikembalikan kepada pemilik yang sah.